Pak Al lama banget ya?
Itu Pak Aldebaran. Ayo ke sana.
Pak Aldebaran, gimana komentar Anda sebagai
Kakak almarhum Roy Alfahri setelah pembunuh.
Betul, Pak. Gimana perasaan Anda, Pak?
Harapan saya adalah.
Membunuh adik saya.
Tapi juga membuat dua orang tidak bersalah.
Masuk penjara karena perbuatannya.
Dan satu lagi.
Saya waktu itu sempat menjanjikan hadiah.
Kepada siapa pun yang menemukan.
Elsa dan Ricky.
Dan sekarang Elsa dan Ricky sudah tertangkap.
Dan pihak kepolisian yang membantu.
Jadi hadiah itu akan saya berikan kepada.
Saya juga mau mengucapkan terima kasih kepada.
Warga yang sudah membuat video amatir.
Dan kepada pihak televisi yang sudah.
Membantu untuk menyiarkan.
Gimana perasaan Anda dan keluarga, Pak?
Setelah Elsa tertangkap.
Bagaimana perasaan istri Anda, Pak?
Setelah pembunuh sebenarnya tertangkap.
Cukup ya semuanya.
Maaf.

Aku yakin saat ini Aldebaran pasti sangat bahagia.
Elsa dan Ricky sudah berhasil ditangkap.
Aku sama sekali nggak tahu apa aku harus bahagia atau sedih.
Apa yang sudah kamu lakukan, Elsa, benar benar keterlaluan.
telsa dan riki
Kamu sudah membunuh orang.
Kamu adalah buronan.
Kamu juga udah mencoreng muka aku sebagai suami kamu, Elsa.
Apa sih yang sebenarnya ada di benak kamu?
Sekarang yang aku pikirkan adalah.
Bagaimana dengan kandungan kamu?
Apa anak aku harus lahir di penjara?
Ricky.
Ricky pernah bilang.
Kalau Elsa sama sekali gak pernah selingkuh.
Tapi kalau dilihat apa yang sudah dilakukan Ricky tadi.
Pengorbanan yang begitu besar Ricky sama Elsa tadi.
Mati matian ngelindungin Elsa.
Dan ada kemungkinan kalau Elsa memang.
Memang menghubungi Ricky.
Untuk dimintai pertolongan kabur.
Kalau selama ini Elsa.
Gimana kalau kemungkinan itu benar?
Gimana kalau Elsa benar-benar hamil anaknya Ricky?
Bodoh sekali aku sudah menikahi kamu.
Bodoh aku jatuh sama ucapan manis kamu selama ini.
Ternyata kamu gak pernah tulus.
Kamu baik-baik aja kan?
Aku gak tahu.
Elsa udah tertangkap, Pak.
Kamu tenangin diri dulu ya.
Kamu jangan maksain diri ke kantor polisi sekarang.
Lebih baik kamu pulang sekarang, ya.
Papa udah di Jakarta.
Papa sama mama nunggu di rumah, ya.
Aku balik ke rumah, Pa.
Ya udah, hati-hati nyetirnya ya.
Belum sampai-sampai dari tadi.
Sebentar lagi sampai, Ma. Kamu.
Kamu tenang aja dulu ya.
Waalaikumsalam.
Bu Sarah, Pak Surya.
Bu Sarah. Ma. Bu Sarah, tolong jangan begini, Bu.
Sarah. Rosa, enggak. Saya harus bicara dengan Ibu Rosa.